Untuk menyiasati harga cabai yang kian mahal,
Pedagang di Surabaya mulai menjual cabai eceran.
Yang dikemas dalam bungkus plastik seharga Rp2.000.
Penjualan eceran ini dilakukan agar pedagang tidak terus merugi.
Harga cabai yang melambung di pasaran hingga menembus Rp100.000 per kilogram.
Membuat daya beli warga semakin berkurang.
Pedagang pun merugi.
Untuk menyiasati mahalnya harga cabai.
Pedagang di Semolowaru, Surabaya menjual cabai eceran dalam kemasan bungkus plastik.
Setiap bungkus berisi 10 hingga 15 cabai dijual dengan harga Rp2.000.
Pedagang mengaku cabai yang dijual eceran lebih laku daripada cabai kiloan.
Ini kan lagi mahal-mahalnya sampai 1 kilonya sampai 100 ribu.
Terus orang-orang ini tidak mampu sampai 100 ribu itu kita jual ecer.
Satu renteng ini, satu biji renteng ini harganya.
Itu orang-orang pada mau beli.
Pembeli lebih memilih cabai eceran karena harganya murah dan sesuai kebutuhan.
Kalau kan beli yang kiloan itu kan kebanyakan mahal juga kan harganya, jadi mendingan beli yang recehan.
Meski demikian, warga tetap berharap kepada pemerintah.
Agar bisa menekan harga cabai di pasar tradisional supaya kembali normal.
Muhammad Yanuar Komarudin.